Definisi pahlawan tidak semata hanya mereka yang berjuang di medan perang atau menyuarakan kemerdekaan.
Gelar pahlawan juga disematkan bagi mereka yang membawa perubahan agar bangsa ini semakin berkembang.
Salah satunya melalui dunia pendidikan.
Seorang mantan tenaga kerja Indonesia, TKI membawa perubahan bagi ribuan anak petani di Indonesia melalui pendidikan yang ia berikan secara cuma-cuma.
Definisi dan juga wujud dari pahlawan zaman now mungkin sudah hadir bersama saya malam hari ini.
Ada Heni Sri Sundani, pendiri Gerakan Anak Petani Cerdas.
Heni, selamat malam, apa kabar?
Saya kenal Henny 2 tahun lalu, kurang lebih sekitar 2 tahun lalu kita ketemu.
Waktu itu saya pernah ada terlibat satu diskusi dengan Henny.
Saya tanya waktu itu, berapa sih anak anak petani atau anak didik yang ada di bawah gerakan anak petani cerdas? Waktu itu masih 3 ribuan.
2 tahun lalu ya, 2017.
7 ribuan lah, Mbak.
7 ribuan anak.
7 ribuan anak itu di seluruh Indonesia?
Baru di Pulau Jawa sama Lombok saat ini.
Pulau Jawa luar biasa.
Jadi 2 tahun kita nggak ketemu langsung naiknya 4.000 ya.
Pertanyaannya, Gerakan Anak Petani Cerdas.
Kenapa anak petani?
Ya karena pertama latar belakang saya sendiri kan berasal dari keluarga buruh tani seperti itu.
Nah, dari sana saya melihat bahwa.
Para petani, buruh tani itu kehidupannya tuh sampai hari ini tuh masih dikenal dengan petani itu selalu identik dengan kemiskinan.
Mereka tidak mendapatkan pendidikan yang layak dan sebagainya gitu.
Dari sana akhirnya terbitlah satu keinginan untuk menjadi bagian dari solusi yang ada dari permasalahan yang ada di masyarakat gitu.
Akhirnya bikinlah gerakan anak petani cerdas.
Tentunya dengan satu visi besar, yaitu ingin memutus.
Kemiskinan melalui pendidikan.
Oke, dengan visi misi yang mulia itu ya.
Waktu itu mulai pertama kali di daerah mana?
Di daerah apa ya, kampungnya waktu itu di Kampung Jampang dan di Kampung Sasak.
Di Bogor ya?
Oke, dan itu artinya wilayah yang jauh sekali dari perkotaan.
Iya, aksesnya agak ke dalam gitu ya.
Waktu itu kita cuma 15 anak, Mbak.
Saya sama suami cuma ngajar.
Berdua, 100.000 itu saya ingat banget.
Itu tuh cuma kebeli apa namanya, buku gitu, pensil.
Terus sisanya beli permen sama biskuit susu gitu.
Karena nggak kebeli whiteboard.
White Bar waktu itu harganya udah 75.000 sendiri.
Akhirnya udah ngajarnya pakai kardus bekas.
Artinya mereka sendiri yang datang.
Begitu kamu datang ke kampung itu memang mereka ini.
Sangat membutuhkan haus dengan pendidikan.
Atau ada juga kadang-kadang mungkin orang-orang.
Atau masyarakat Indonesia yang ada di wilayah yang jauh dari kota.
Agak terpencil misalnya.
Mereka agak resisten dengan kehadiran orang luar pertama satu.
Yang kedua, pendidikan.
Tidak se open minded itu bahwa semua anak ini harus sekolah.
Harus berpendidikan kan?
Memang waktu itu ketika kita datang.
Waktu itu kan memang kami masih tinggal di perumahan.
Terus kami jalan ke kampung, perkampungan warga di belakang perumahan.
Di mana waktu itu kan kita punya asisten di rumah.
Dan beliau sakit gitu.
Ketika kami jalan ke kampung dengan gang yang sangat sempit sekali.
Di sana kami melihat anak-anak yang berlarian gitu.
Dengan baju yang lusuh gitu.
Terus ada juga anak-anak bertelanjang kaki.
Ketika ditanya ternyata ada juga yang putus sekolah dan sebagainya gitu.
Dari sana tuh saya sama suami.
Pulang dari sana tuh kayak apa sih yang bisa kita lakukan untuk mereka gitu.
Kalau uang waktu itu kita benar-benar yang baru nikah gitu kayak.
Kita masih struggle sama kehidupan kita secara finansial.
Tapi waktu itu kayak kita ingin berbuat sesuatu gitu.
Kayaknya ini nggak bisa nunggu lagi gitu.
Akhirnya apa yang bisa kita lakukan?
Kita mulai dengan apa yang kita punya gitu.
Tanpa harus nunggu bantuan dari sana sini dulu gitu ya.
Kita punya ilmu, mungkin itu bisa berarti untuk mereka gitu.
lima belas anak pertama yang berada di kampung
Jadi murid kamu umur berapa?
Waktu itu masih anak-anak masih SD ya.
Sekarang ya ada yang udah SMP gitu, SMA.
Jadi mulai dari usia SD atau dari taman kanak-kanak?
Dari preschool juga ada anak-anak yang belum sekolah juga ada ikut sekolah sama kita.
Karena kalau di perkampungan kan nggak ada PAUD gitu.
Nggak ada TK juga gitu.
Akhirnya mereka belajar sama kita.
Apa sih yang kamu ajarin?
Banyak hal sih, Mbak.
Dari yang diajarkan secara akademik juga ada.
Terus ada juga.
Kita lebih membekali anak-anak semacam life skill juga gitu.
Ada yang pertanian kah, teknologi kah.
Ngenalin gimana caranya pakai gadget, gimana caranya pakai ya, gimana. Oh ya?
Pakai komputer. Memang ada sekarang Anak yang nggak kenal gadget ya? gitu. Iya.
Masih, Mbak. Masih ya?
Masih ada. Anak-anak.
Saya pikir kayak semua anak bahkan mungkin lebih pintar daripada orang tuanya untuk gadget. Kalau
Kalau di perkotaan iya mungkin orang tuanya bahkan harus ngikut seminar yang dia gimana supaya anaknya lepas kecanduan dari gadget.
Tapi kalau di perkampungan kita malah.
Ngenalin anak-anak gimana caranya turn on-nya di mana ketika ngetik itu kayak diajarin gimana ngetik itu seperti apa.
Terus abis gitu anak-anak tiba-tiba pas lagi ngetik teriak, "Kakak," katanya, "huruf M-nya euweuh."
Huruf-huruf M-nya hilang, nggak ada.
Kayak gitu-gitu. Karena kita juga ngajarin anak-anak misalkan yang itu tuh yang sesuatu ilmu yang bisa langsung mereka gunakan.
Contohnya ada satu anak waktu itu dia apa ya kayak.
Lulusan SD, nggak bisa lanjut sekolah, kita mau support beasiswa nggak bisa juga karena orang tuanya masih punya adik di rumah lima orang.
Dan akhirnya dia disuruh bekerja. Dan waktu itu baru kerja 3 hari udah dipecat sama Pak Haji di toko kelontong itu.
Gara-gara apa coba? Gara-gara dia nggak bisa pakai kalkulator.
Tidak bisa menggunakan kalkulator.
Iya, alasannya gara-gara apa? Karena di sekolah itu ya kalau ngitung nggak boleh pakai kalkulator gitu.
Nah, dari sana tuh kayak kita tuh disadarkan bahwa mungkin selama ini apa yang diajarkan di sekolah formalnya mereka itu belum bisa menjawab kebutuhannya anak-anak.
Belum bisa menyelesaikan masalah anak-anak di masyarakat.
Lalu Henny juga artinya sekitar 7 ribuan anak-anak di Indonesia sekarang sudah mendapatkan asupan pendidikan, walaupun mungkin belum sepenuhnya, tapi paling tidak basic-basic atau dasarnya ya.
Saya usai jeda nanti kita akan kembali apa saja mungkin tantangan.
Kemudian dari 100 ribu tadi, sekarang 7 ribuan anak itu dapat donaturnya dari mana saja.
Kemudian juga mungkin Henny bisa cerita bagaimana dulu kisahnya sebelum mendirikan ini.
Dulu bekerja sebagai TKI yang di Hongkong ya.
Kita akan break dulu.
Indonesia Connected masih akan kembali usai jeda.
Tetaplah bersama kami.
Kita masih bersama dengan Henny, definisi dan juga mungkin sosok pahlawan zaman now ya.
Jadi Heni Sri Sudani ini adalah pendiri Gerakan Anak Petani Cerdas.
Hen, kita flashback sedikit sebelum kamu balik ke kampung, Mas.
Artinya balik ke Indonesia untuk mendirikan gerakan anak petani cerdas.
Kamu dulu bekerja di Hong Kong.
Oke, berapa lama kamu kerja di Hong Kong?
Dari 2005 sampai 2011, berarti.
Umur kamu berapa tuh?
Lulus SMK 18 tahun.
Tahun lulus SMK.
Berapa lama tadi?
Tahun kurang lebih.
Kita kan mikirnya kan, oh kalau misalnya mungkin tujuan perempuan atau mungkin orang-orang Indonesia yang bekerja sebagai TKI atau TKW kan adalah uang kan.
Artinya untuk memberikan penghidupan yang layak bagi keluarganya.
Salah satunya itulah ekonomi loh, untuk memperbaiki hubungan ekonomi.
Apa yang mendasari kamu ke sana?
Kemudian.
Ketika itu kamu memutuskan untuk stop, kemudian kamu kuliah di Hong Kong.
Iya Mbak, jadi kayak emang dari kecil aku tuh pengen jadi guru kan, karena dulu waktu sekolah SD gitu udah jalan jauh seringnya gurunya nggak ada, misalkan kayak gitu.
Jadi kayak mungkin timbul satu dendam positif ya dari dalam diri sendiri itu kayak saya selalu bilang sama diri saya sendiri gitu bahwa nanti nih kalau udah gede saya tuh pengen jadi guru.
Guru yang gak pernah menyia-nyiakan semangat anak didiknya untuk belajar kayak gitu.
Nah, tapi kan untuk jadi guru tuh kan harus sekolah tinggi kayak gitu. Sementara kan orang tua saya tuh ibu kan nggak ada, sama bapak itu bercerai dari semenjak saya kecil.
Akhirnya saya cuma diasuh sama nenek saya.
Nenek itu buta aksara, nggak bisa baca, nggak bisa tulis, dan Jadi nggak ada yang ngajarin.
Nggak ada ngajarin juga gitu, seringnya sampai nangis itu nggak ada yang ngajarin gitu. Dari sana tuh mungkin rangkaian kehidupan saya di masa lalu itu yang akhirnya menjadi satu.
jadi itu jadi juga mengganda banget
Saya kayak motivasi untuk saya tuh bisa terus berjuang untuk meraih mimpi saya gitu, untuk menjadi seorang guru. Akhirnya dari lulus SMK itu akhirnya memilih ya, terpaksa memilih menjadi TKI karena nggak punya pilihan lain gitu kan.
Gak ada yang membiayai impian saya, cita-cita saya, meskipun ya impian itu gratis, tapi kan untuk meraihnya kan ada usaha yang harus kita bayar juga gitu.
Jadi uang penghasilan kamu selama bekerja kurang lebih 6 tahun itu.
Kamu gunakan sebagian besar untuk kuliah di Hong Kong. Iya, betul. Kenapa gini?
Apa yang membuat kamu begitu nekat dan berani?
Kenapa saya bilang nekat dan berani?
Artinya gini, ketika orang Indonesia lah ya kita gitu memutuskan untuk melanjutkan pendidikan.
Dengan environment atau dengan lingkungan mungkin yang apa ya, bukannya anti terhadap pendidikan gitu.
Tapi kurang engage lah ya dengan pendidikan itu sendiri.
Kalaupun mau melanjutkan artinya di Indonesia saja.
Kamu berani sekali, nekat sekali, saya kuliah di Hong Kong.
Iya, sebenarnya bukan berani juga sih Mbak, takut juga.
Suka dengar kalau TKI itu yang di luar negeri, ada yang pulang tinggal nama dan sebagainya.
Saya juga takut gitu kalau ditanya kamu takut nggak berangkat ke Hong Kong, saya juga takut.
Tapi ketika saya melihat kondisi di kampung halaman saya justru jauh lebih menakutkan.
Karena saya melihat di kampung halaman saya tidak.
Ada harapan, tidak ada masa depan di sana gitu.
Saya takut, justru yang lebih menakutkan bagi saya itu saya takut berakhir seperti ibu saya.
Seperti nenek saya, seperti teman-teman saya yang ketika dia gak bisa sekolah, nikah.
Umur baru 13 tahun udah jadi janda, bagi saya itu jauh lebih menakutkan gitu.
Jadi bukan menakutkan, artinya kamu kuliah di luar negeri terkendala bahasa.
Atau terkendala dengan sesuatu yang sifatnya asing, bukan itu justru kan?
Bahasa itu sesuatu yang bisa dipelajarin gitu.
Sementara kalau kondisi di kampung halaman saya itu sesuatu yang bagi saya itu.
Itu kayak sulit sekali untuk saya ubah saat itu gitu.
Jadi mau tidak mau akhirnya saya hijrah gitu ke sana, ke Hong Kong, tetap dengan satu tekad gitu.
Saya berangkat TKI ke sana, tapi saya pulang harus jadi sarjana saat itu seperti itu.
Harus jadi sarjana dan akhirnya menjadi sarjana.
Waktu itu ngambil apa kuliahnya?
Entrepreneur Management kalau untuk S1-nya, tapi sebelumnya saya ngambil
Diploma 3 juga untuk IT. IT.
it di hongkong juga ya
Di Hong Kong juga.
Oke, luar biasa.
Pemikirannya sangat jauh ke depan ya, tidak terpatok apa yang di sini bahkan.
Karena mungkin latar belakangnya itu tadi ya, Hen ya.
Oke, setelah kuliah berapa tahun di Hongkong? 6.
Tahun kemudian pulang.
Itu langsung kamu kepikiran untuk mendirikan gerakan anak petani cerdas ini?
Jadi ketika balik ke Indonesia tuh ya karena ketika aku wisuda gitu kan.
Aku telepon sama emak yang besarin aku selama ini gitu.
Aku bilang sama mak kayak, "Neng hari ini di wisuda gitu, Neng hari ini jadi sarjana."
Tahu gak sih, Mbak, kayak nenek itu malah nanya sama aku gitu.
Neng, kayak wisuda itu apa, sarjana itu apa, kebayang gak sih kayak perjuangan selama.
Sama sekali nggak tercapture di.
Nggak paham karena kan nenek nggak pernah sekolah, yang nenek tahu kan cuma guru.
Mantri yang suka nyuntik gitu sama insinyur gitu.
Akhirnya waktu itu aku bilang sama nenek gitu sambil menahan.
Tangisan karena wisuda di negeri orang cuma sendirian gitu kan.
Saya bilang sama nenek kalau saya wisuda jadi sarjana nanti saya bisa pulang ngajar anak-anak.
Kayak gitu. Saya bisa jadi guru gitu.
Akhirnya pertanyaan nenek berikutnya yang bikin saya pulang ke Indonesia. Nenek nanya gitu.
Terus kayak, terus Neng pulang kapan? Nanti emak keburu nggak ada.
Nah, dari sana akhirnya saya setelah lulus saya memutuskan langsung pulang ke Indonesia.
Bangun perpustakaan yang pertama kali, karena waktu dari Hong Kong tuh kan.
aku bawa lebih dari sepuluh orang
Ribu buku, Mbak. Jadi aku suka baca buku.
Itu 3.000 dari?
Dari aku koleksi pribadi waktu itu.
Jadi selama 6 tahun di Hong Kong aku ngumpulin lebih dari 3.000 buku.
Aku jadi kontributor juga, suka nulis juga waktu di Hong Kong itu untuk beberapa koran sama majalah.
Di Hongkong maupun di Indonesia.
Balik ke Indonesia dengan karena senang baca buku, mungkin pemikirannya lebih terbuka.
Dan akhirnya saya kemudian kayak pas balik ke Indonesia ngelihat kondisi kampung masih kayak gitu.
Gak ada yang berubah. Terus mikir kayak apa sih yang bisa aku lakukan?
Kenapa sih aku jadi sarjana pertama anak Berutani di kampung aku gitu.
Mungkin itu jawaban dari Allah tuh kayak biar kamu bisa bantu orang-orang atau anak-anak yang nasibnya sama kayak kamu.
Sekarang Henny masih turun ya, turun ke lapangan, artinya aktif mengajar.
Dengan 7.000 anak di Indonesia, 7.000 anak di Pulau Jawa dan juga Nusa Tenggara Barat ya.
Lebih banyak di
Pasti dibantu dengan relawan dong?
Kalau relawan sih yang di Lombok mungkin sekitar 100-an yang pernah bantu kita gitu kan.
Namanya relawan, kadang kebanyakan kalau di Lombok itu mahasiswa.
Jadi kayak kalau dia udah lulus, punya kesibukan, udah ngebantu lagi, tapi selalu ada lagi relawan-relawan yang baru untuk datang kayak gitu.
Termasuk di Bogor juga sama gitu. Untuk di Bogor, ada yang di Jawa Tengah.
Kalau di Jawa Tengah itu saya dibantu oleh teman-teman saya yang mantan TKI juga gitu.
Jadi kalau Mbak Oh, jadi
Mantan TKI pun juga sekarang terlibat di mengajar di gerakan ini ya.
Jadi kayak kalau Mbak datang ke sana mungkin kayak ketika anak-anak belajar mereka diajarinnya bahasa Inggris oleh ex yang pernah bekerja di Singapura, belajar bahasa Cina oleh diajarin sama ex yang dari Hong Kong gitu, dari Taiwan.
Bayangkan kalau misalkan mereka harus bayar, berapa banyak yang harus mereka keluarkan uang itu.
Mereka pasti nggak sanggup lah ya gitu.
Tapi mereka bisa mendapatkan apa yang didapatkan oleh anak-anak.
Yang mungkin hanya berasal dari kalangan menengah ke atas saja kayak gitu.
Jadi saya percaya bahwa sebenarnya pendidikan itu adalah hak untuk semua.
Dan tugas kita bersama untuk mendekatkan pendidikan itu kepada mereka yang membutuhkan.
Oke, bagaimana akhirnya mereka menyerap semua ajaran, ilmu yang kamu dan teman-teman relawan di gerakan ini berikan kepada mereka?
Apakah setelah ini artinya gini, mereka terinspirasi untuk ya terus berkembang pastinya menjadi lebih besar lagi.
Banyak apa ya, kayak di tiap titik, di tiap kampung tuh memang berbeda-beda gitu perkembangannya, Mbak.
Minimal yang saya lihat hampir sama itu adalah minimal mereka ingin punya satu motivasi dan tahu caranya gimana supaya mereka bisa terus melanjutkan pendidikan gitu.
Bahwa sebenarnya pendidikan itu bukan sekedar untuk dapat ijazah saja.
Pendidikan itu bukan sekedar untuk kamu tiap hari kayak.
Datang ke sekolah gitu.
PR, ngerjain tugas.
Tapi yang paling penting dari pendidikan ini adalah sebenarnya mereka harus belajar.
Nah, itu apakah itu juga yang kemudian menurut kamu menjadi salah satu faktor masalah pendidikan yang ada di Indonesia?
Tadi mungkin sudah di highlight sedikit sama Henny.
Karena yang dibutuhkan anak-anak zaman now sekarang beda kan dengan zaman saya atau zaman mama saya dulu.
Tiga itu kan penting.
Satu lagi sih kalau di kita ada karakter, Mbak.
Jadi di kita kan memang kayak dilakukan pembiasaan-pembiasaan baik.
Karena kan kita tahu bahwa the first you make habit, the last habit makes you.
Jadi kebiasaan baik yang dilakukan sama anak-anak itu kan mereka misalkan punya orang tua yang bisa kita bilang orang tuanya tidak well educated misalkan.
Terus di sekolah juga masalah karakter ini kurang tersentuh karena misalkan dengan satu kelas dengan jumlah 40 anak satu guru sih seperti apa kayak gitu.
Nah, akhirnya sekolah anak petani cerdas ini sekolah non formal yang membantu sebenarnya mengisi kekosongan-kosongan itu kayak gitu.
Jadi supaya anak-anak tiap akhir pekan mereka datang ke kita, misalkan gitu, atau pulang sekolah mereka bisa baca buku di kita, berinteraksi dengan kita, menyerap hal-hal baik, melakukan pembiasaan-pembiasaan baik kayak gitu.
Jadi kira-kira kalau kita tarik ke belakang sudah berapa tahun kamu apa ya?
Berkecimpung di dunia ini, khususnya di dunia pendidikan buat anak-anak?
Dari 2011, kurang lebih 8-9 tahun.
Tapi dulu juga ketika saya apa ya, ketika saya belajar gitu ya di misalkan ketika saya lulus SD itu baru masuk SMP, saya juga di madrasah itu suka bantu guru ngaji untuk ngajar juga.
Jadi sebenarnya meskipun saya dari sisi keilmuan mungkin saya lebih memilih di entrepreneur, tapi passionate saya.
Tidak ada perjuangan keras yang tidak berujung atau berbuah manis.
Ini salah satunya berbuah manis mungkin di tahun 2017. Saya mau buka, boleh saya buka, minta dibuka di plasmanya.
Jadi 2017 Henny masuk dalam 30 under 30 ya. 16, 2016. 2016.
Oke, 30 under 30 versi majalah Forbes, jadi salah satu anak muda berpengaruh di Asia versi majalah Forbes.
kapan ketika kamu pertama kali masuk
aku pernah gitu dulu
Kamu pertama kali dikasih tahu ini, siapa yang kasih tahu nih? Ada salah.
Jadi kayak waktu itu aku dihubungi sama wartawan, tapi waktu itu aku lagi umroh sama keluarga kan.
Kamu tahu Forbes itu sebelumnya?
Kebetulan waktu di Hong Kong aku tuh kerja di majikan yang apa, majikanku yang laki-laki itu tuh akuntan publik gitu. Jadi bacaannya emang majalah-majalah kayak gitu. Jadi kayak di rumah tuh udah biasa baca majalah-majalah yang seperti itu. Jadi kayak
Biasanya ngeliat majalah terus ada muka kamu di sini, gimana?
Pertama nggak nyangka sih, Mbak. Jadi kayak ya itu kayak rangkaian hidup dalam hidup saya itu kayak banyak hal yang bagi saya itu kayak ajaib banget gitu.
Ya nggak nyangka aja. Jadi tapi pada akhirnya dengan adanya misalkan ada pengakuan seperti itu tuh kayak itu tuh menguatkan saya gitu bahwa selama ini saya tuh tidak berjuang sendirian gitu.
Ada orang-orang yang support saya untuk bisa melangkah sampai hari ini kayak gitu.
Kamu diakui oleh dunia ya, ketika kamu masuk dalam list 30 under 30 versi majalah Forbes ini ya.
Hen, saya mau kasih lihat Anda juga. Jadi mungkin salah satu sekarang yang tengah masuk dalam program Gerakan Anak Petani Cerdas adalah seperti ini.
Nanti mungkin bisa di zoom kali ya kameranya ya. Jadi ini adalah salah satu.
Ada ininya juga.
Ada campaign-nya juga.
Jadi kayak di kita namanya Anak Petani Cerdas.
Ini kan kita full semuanya gratis gitu.
Nah, sementara ada ribuan anak itu tuh kayak alat tulisnya butuh banyak, buku bacaannya butuh banyak dan sebagainya.
Tapi yang namanya donatur, kita kan disupport sama donatur yang tersebar di 5 benua ya. Alhamdulillah sampai hari ini.
Oh, jadi tidak hanya dari Indonesia saja donaturnya?
Tapi yang namanya donatur, mereka tuh kayak kalau mau donasi.
Ya donasi ke kita.
Mungkin di satu waktu mereka ingin donasi ke tempat lain atau kalau misalkan mereka punya kepentingan lain, akhirnya nggak donasi.
Tapi kegiatan kita harus terus berjalan, kita harus sustain gitu karena ada anak-anak yang menggantungkan harapannya kepada kita gitu.
Akhirnya kita punya unit bisnis yang di sana tuh ada lebih dari 100 produk yang kita jualin secara online.
Jadi di produk-produknya ini kita juga campaign di sosial medianya hashtagnya membeli untuk memberdayakan kayak gitu.
Jadi kayak di sini.
Donasinya tidak hanya uang, tapi artinya mereka juga bisa melihat hasilnya ya, si donaturnya ini ya.
Apalagi mimpi kamu untuk dunia pendidikan Indonesia?
Kalau kita ngomong soal pendidikan, nggak akan ada putusnya, nggak akan ada habisnya, pasti akan selalu banyak tantangannya, mungkin juga banyak kurangnya.
Apalagi mimpi kamu untuk dunia pendidikan ini?
Kesempatan sih, Mbak.
Aku ngerasain sendiri ketika aku berjuang dan dapat.
Mencari kesempatanku sendiri untuk bisa kuliah tinggi gitu, bisa mencapai pendidikan tinggi, aku bisa mengubah hidupku menjadi lebih baik.
Aku bisa mendapatkan masa depan yang seperti aku impikan.
Nah, yang dibutuhkan oleh anak-anak Indonesia itu kesempatan untuk mereka bisa mengakses kepada pendidikan yang berkualitas seperti itu.
Dan ini sekarang belum ya? Artinya belum sampai ke situ?
Jadi kita juga kan di program Anak Petani Cerdas kita juga punya.
Beasiswa, namanya beasiswa Local Heroes.
Jadi kita ngasih beasiswa ke anak-anak yang benar-benar dari pelosok daerah.
Terus mereka bisa kuliah di kampus mana pun yang mereka inginkan, di jurusan apa pun yang mereka sesuai dengan passionnya kayak gitu.
Dan ketika mereka sudah lulus, mereka akan pulang ke kampung halamannya dan membangun kampung halamannya.
Makanya kita campaign di sosial medianya.
Hashtagnya Sarjana Pulang Kampung, Bangun Indonesia dari Kampung.
Sudah lama.
Sudah ada ininya yang juga jadi sarjana kemudian pulang kampung?
Baru ini baru satu angkatan, baru angkatan ini dua angkatan ini insya Allah tahun depan mulai pada wisuda lagi.
Kemarin udah ada satu angkatan.
Udah berapa anak tuh?
Belum banyak sih Mbak untuk angkatan pertama untuk yang kuliah.
Kan kita usia anak petani cerdas baru 6 tahun.
Jadi anak-anak kemarin baru sekitar 5 anak yang memang jadi akhirnya dia jadi guru di kampungnya gitu.
Ngajaran anak-anak, dampingin belajar dan sebagainya.
Tapi pada akhirnya mereka tuh kayak.
Jadi kayak satu jelmaan bahwa sebenarnya berasal dari keluarga apa pun kamu, dengan keterbatasan seperti apa pun kamu, ketika kamu punya mimpi dan kamu berjuang untuk meraihnya, itu pasti.
Ngomongin soal kesempatan juga, tadi Henny bilang sekitar 7.000 anak didik yang ada di Gerakan Anak Petani Cerdas tersebar di Pulau Jawa dan juga Nusa Tenggara Barat.
Kalau ngomong kesempatan, kenapa tidak semuanya?
Pengennya sih begitu. Jadi.
Kita berharap dari awalnya tuh kita berharap bahwa ini menjadi gerakan bersama gitu.
Tapi alhamdulillah sekarang itu kita baru dari Bogor saja.
Jadi awalnya dulu kami di satu kampung aja, terus jadi kedua kampung, ketiga kampung.
Ini juga kayak kita juga ingin memanggil gitu anak-anak muda terbaik yang di berbagai pelosok kampung sana, di berbagai belahan ya, Indonesia seperti itu untuk ikut serta gitu.
Membangun gerakan yang sama gitu, karena saya sendirian itu nggak akan sanggup gitu.
Tapi saya percaya bahwa setiap satu orang minimal bisa bantu satu orang anak.
Mimpi seorang Henny Sri Sundani untuk mencerdaskan anak petani Indonesia sudah dijalankan, paling tidak sedikitnya 7.000, sekitar 7.000 anak didiknya yang merupakan anak petani di Pulau Jawa, kemudian Nusa Tenggara Barat, sekarang sudah ada ya, sudah masuk dalam programnya.
Mudah-mudahan mimpi kamu untuk mencerdaskan seluruh anaknya juga didengar oleh Mendikbud, udah menteri kita yang baru, Mas Nadiem Makarim.
Mudah-mudahan juga Mas Nadiem kalau misalnya nonton boleh silakan di hire untuk mungkin bisa menyisir anak-anak yang ada di wilayah lain Indonesia ya.
Mudah-mudahan diskusi saya dengan Henny ini bisa bermanfaat. Visi misinya sangat mulia sekali. Kita akan lihat bagaimana nanti perkembangannya ke depannya.
Terima kasih sekali lagi Henny sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini. Terima kasih atas kehadirannya.